Penasaran, Bel. Yang kita lihat itu duyung beneran apa enggak ya?
Mendingan gimana kalau sekarang kita pulang?
Jadi yuk kita pulang.
Dibuka kolam renangnya udah kacau balau begini. Jangan-jangan, jangan-jangan emang benar yang diceritain sama Bu Messi tuh. Ah, Bu Endang jangan gampang.
Percaya ah, kita kan belum lihat buktinya. Aduh, saya takut, Bu. Rafa takut. Tenang aja Rafa, kan ada Mami di
Bu Ranti doang yang berani.
Saya juga takut.
Cuma pura-pura berani aja.
Biar beda sendiri.
Adam takut, Mi.
Iya, Mami juga takut.
Kita pulang aja yuk.
Makan di rumah yuk.
Pasti minta makannya di rumah saya lagi.
Numpang makan, Bu Ranti.
Tuh kan bener kan?
Saya lebih takut sama itu daripada sama hantu.
Aduh, Zahra tuh ke mana sih?
Kenapa lewat sini sih?
Ke mana sih tuh si Zara?
Sampai nggak kelihatan.
Itu Pak Setio.
Gimana kalau Messi samperin?
Mumpung nggak ada saingan.
Hei, Pak RT.
Nggak lihat Eke udah belang-belang warna-warni begini, ha?
Kayak tiang listrik ya.
Kalau nabrak tuh lihat-lihat dong.
Ntar kejedot tiang listrik.
Segede bapau.
Tuh kan lihat kan.
Sasaran saya itu target.
Prasetyo.
Gara-gara Pak RT nih.
Elah nyari Pak Setio.
Carilah yang setipe.
Lah, yang ada aja.
Hei, maaf ya Pak RT.
Selera saya itu adalah ya macam kayak Ferry Maryadi begitulah.
Aduh, Pak RT mah lewat.
Ada apa-apanya.
Anda itu bukan tipe saya.
Tipe saya tuh yang galak-galak kayak Natali Sarah.
Gurih tanpa mecin.
Orangnya cantik-cantik lagi ya.
Biar saya sudah seumuran sebegini.
Tapi saya nggak kalah sama Setio nih.
Belakang aduh kecel.
Ada yang tarik ulatnya.
Pak RT gimana sih?
Memang wajah tampannya sama.
Tapi umurnya beda.
Saya udah aus.
Makanya bawa ke bengkel.
Kamu kenapa sih?
Kamu lihat apaan?
Di dalam air.
Dia lagi berenang cepet banget ke arah aku.
Kok bisa ada duyung sih di kolam renang? Aneh tahu.
Aku nggak tahu, tapi ada duyung beneran.
Tapi kok aku nggak ngeliat?
Yaudah, aku mau coba lihat deh.
Gak kayak yang di cerita dongeng-dongeng.
Ini tuh serem banget.
Aku belum pernah lihat tuyul serem itu.
Biasanya kamu berani soal gini-ginian, Bel.
Sekarang kok malah kamu takut?
Biasanya kalau dia takut berarti.
Ah, itu bener.
Gimana aku bisa nyari pelampung ya?
Ada yang nyanyi.
Suaranya merdu banget deh.
Suara nyanyiannya dari arah kolam.
Siapa yang nyanyi?
Apa perasaan aku aja kali?
Makanya Pak Rete udah tahu udah tua, umuran, udah renta, penyakit encok.
Udah mukanya nggak usah dijelek-jelekin begitu deh.
Orang lagi sakit kok malah dikatain, bukan dibawa ke dokter kayak diapain gitu, diobatin.
Langsung dioperasi amputasi.
Si Bu Messi malah nyumpahin.
Mendingan langsung amputasi aja sekalian.
Lagian Pak Rete udah bagus sama kita di papa.
coba kalau kita lemparin langsung ke kolam renang
Ya jangan dong.
Anak-anak, udah yuk kita pulang aja. Gara-garanya Pak Rete sakit nih.
Jangan diem aja, bantuin.
Dikerek aja, dikerek aja deh nih.
Ngerepotin orang mau liburan tau nggak Pak RT?
Ayo tasnya dibawa sendiri-sendiri.
Eh, ini tas siapa nih? Tas siapa nih?
Biarin deh Bu Endang yang bawain yuk.
Buruan kita pulang.
Bang, tadi aku ada sempat lihat bayangan duyung, tapi pas aku nengok lagi nggak ada.
Kamu juga lihat, Bel?
Serem banget tahu. Pas aku ingat, ya itu langsung berenang cepet-cepet ke arah aku ih.
Untung aja aku langsung berenang ke pinggiran.
Aku penasaran, Bel. Yang kita lihat itu duyung beneran apa enggak ya?
Jadi yuk kita pulang.